Sejumlah atlet paralayang menjadi korban gempa dan tsunami di Palu.
Para atlet ini akan mengikuti Festival Pesona Palu di Pantai Talise.
Keluarga belum mendapat kepastian kondisi korban.
Rencananya mereka akan berangkat ke Palu untuk mengetahui kondisi atlet tersebut.
Gempa dan tsunami di Palu dan Donggala memakan banyak korban.
Hingga kini, banyak warga yang belum mendapat kepastian kabar keluarganya yang tinggal di dua wilayah tersebut.
Salah satunya keluarga atlet paralayang Jawa Timur asal Kota Batu, Ardi Kurniawan.
Ditemui di rumahnya Minggu sore, sang ibu Asminah hingga kini belum mendapat kepastian kabar kondisi anak sulungnya.
Ardi Kurniawan merupakan salah satu dari 8 atlet paralayang Jawa Timur.
Yang berangkat ke Palu untuk mengikuti Festival Pesona Palu di Pantai Talise.
Saat gempa terjadi.
Ardi bersama 30 atlet lainnya sedang berada di Hotel Roa Roa.
Menurut sang ibu, Ardi sempat memberi kabar pada keluarganya sesaat setelah gempa terjadi.
Namun, usai tsunami melanda, Ardi tak dapat dihubungi.
Rencananya, keluarga akan berangkat ke Palu untuk mencari keberadaan Ardi.
Gempa pertama katanya.
Tapi waktu itu belum besar katanya.
Terus setelah itu pasca ngabarin.
Tidak lama terus ada gempa lagi terus tsunami itu.
Mas Ardi itu keluar atau seperti apa?
Mau keluar katanya.
Jadi setelah ngabarin itu tidak kembali ke hotel, takut ada gempa susulan.
Selain Ardi Kurniawan, dua rekan atlet paralayang bernama Reza dan Fahmi juga belum diketahui kabarnya.
Abdul Malik, Malang.
ketua pusata barat atlet kuala selatitt exclusively ms in antrag vivo org